Kita beralih ke informasi Pilgub Jatim.
Minggu kedua kampanye, Khofifah Indar Parawansa.
Belusukan ke sejumlah pasar tradisional di Kabupaten Bojonegoro.
Dalam kesempatan itu, Khofifah memborong sejumlah sembako.
Sedangkan Cawagup Putih Guntur Soekarno.
Mengenalkan program Tampan Sejati kepada petani Tulungagung.
Saat menghadiri acara sedekah bumi.
Calon Gubernur Kofifah Indar Parawansa.
Selasa siang melakukan kampanye tatap muka.
Ke sejumlah pedagang pasar tradisional di Kabupaten Bojonegoro.
Dalam kunjungannya itu, Kofifah berdialog.
Dengan para pedagang terkait persoalan persoalan yang dihadapi.
Selain itu, Kofifah juga memborong sejumlah barang dagangan.
Seperti roti, ikan asin, dan buah buahan.
Dalam kampanyenya, Kofifah berjanji akan mensejahterakan nasib pedagang.
Sementara Wakil Gubernur Jawa Timur Putih Guntur Soekarno.
Selasa pagi menghadiri upacara adat.
sejati di kabupaten bojonegoro
kofifah berjaga jaga sejak kejahatan yang terpaksa
Kulon, Kecamatan Ngunut, Kabupaten Tulung Agung.
Dalam kampanyenya, Putih mengenalkan program peningkatan.
Hasil usaha untuk petani bernama Program Tampan Sejati.
Putih telah menyiapkan teknologi tepat guna.
Serta bantuan subsidi pupuk kepada petani.
Untuk meningkatkan hasil panen mereka.